Ratusan pemudik mulai berdatangan di Terminal Kampung Rambutan, Jakarta Timur.
Yang dibuka kembali pasca ditutup sementara selama peniadaan angkutan Lebaran.
Seluruh penumpang yang tiba langsung disemprot disinfektan.
Dan menjalani rapid test antigen bila suhu tubuhnya tinggi.
Arus balik pemudik pada Selasa pagi terus memenuhi Terminal Kampung Rambutan.
Seiring dibukanya pelayanan bus antar kota antar provinsi.
Ratusan pemudik turun dari sejumlah bus yang kembali dari Jawa Barat dan Jawa Tengah.
Bus yang masuk di terminal kedatangan langsung disemprot cairan disinfektan.
Oleh petugas pemadam kebakaran.
Begitupun dengan penumpang yang harus disemprot disinfektan.
Pemudik yang suhunya tinggi akan diminta menjalani tes rapid antigen.
Dan dibawa ke Wisma Atlet bila hasil tes dinyatakan reaktif COVID-19.
Pertama dibuka kembali, kita antisipasi untuk arus balik.
Jadi semua penumpang yang datang dari luar.
Jabodetabek kita lakukan tes secara acak untuk rapid antigen maupun genos.
Untuk penumpang dan kendaraan atau bus yang dipakai.
Kita semprot semua, busnya, terus barang bawaannya.
Di Tangerang, Banten, dari 300 sampel pemudik yang diambil warga kota dan Kabupaten Tangerang,
Serta Kabupaten Lebak, 7 di antaranya positif COVID-19.
Rapid tes antigen dilakukan dengan sasaran pemudik serta masyarakat yang berada di pusat keramaian.
Surat bebas COVID-19 menjadi kewajiban pemudik untuk kembali memasuki wilayah Kota Tangerang.
tapi sudah pernah sebelumnya
Kalau penumpang sendiri sudah tadi bawa?
Warga Kota Tangerang yang dinyatakan positif dievakuasi menuju Puskesmas Jurumudi Baru.
Untuk menjalani karantina.
Sedangkan warga Kabupaten Lebak dan Kabupaten Tangerang diserahkan ke Dinas Kesehatan setempat.
Titik-titik yang dilakukan tracing secara massal, satu di checkpoint ya.
Checkpoint ada di Jatiuwung, kemudian di Kebun Nanas, kemudian di tempat-tempat lintasan dan kerumunan.
Sasarannya adalah orang yang melintas, ya, orang yang melintas, ada apa namanya, transporter ya berarti orang yang melintas, kemudian juga pelanggar.